Selanjutnya, Kota Blitar, Jawa Timur menjadi satu-satunya daerah percontohan new normal karena menerapkan PPKM level 1.
Warga menyambut antusias tetapi berharap tidak ada euforia dan tetap menjaga protokol kesehatan.
Warga sudah bisa memanfaatkan alun-alun yang kembali dibuka untuk berolahraga dengan mematuhi protokol kesehatan.
Sejak Selasa 5 Oktober kemarin. Pemerintah pusat melalui Menteri Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Telah menetapkan Kota Blitar menjadi satu-satunya daerah di Jawa Bali yang menerapkan PPKM level 1.
Wali Kota Blitar Santoso mengatakan pemerintah Kota Blitar memang telah menyiapkan sejumlah langkah strategis untuk menyambut new normal ini.
Adalah bagaimana penerapan protokoler secara ketat.
Pelaksanaan 3T, testing, tracing, dan treatment, dan juga pelaksanaan vaksinasi secara masif.
Dan untuk mengetahui informasi terkini terkait Kota Blitar yang menjadi kota percontohan new normal, kami sudah bergabung dengan jurnalis Transmedia Yosibio Novianto di Blitar.
Selamat pagi, Yosi. Bagaimana pelaksanaan di lapangan hingga saat ini untuk pengimplementasian percontohan new normal di Kota Blitar?
Ya, selamat pagi, Aldi.
Jadi dapat saya gambarkan bahwa penerapan era new normal coba di Kota Blitar saat ini memang sedang berlangsung.
Dan masyarakat memang sebagian besar menyambut antusias.
Nah, kegiatan yang selama ini dibatasi di beberapa level, kemudian saat ini sudah berada jauh di atas daerah lainnya.
Seperti beberapa aktivitas warga di beberapa lokasi yang.
Sebelumnya tutup, ini sudah mulai menggeliat.
Taruhlah seperti beberapa lokasi wisata, seperti kompleks Kampung Karno yang menjadi magnet wisata religi di Kota Blitar.
Juga sudah mulai ramai dipadati oleh pengunjung, namun dengan protokol kesehatan yang ketat.
Untuk sekolah tatap muka ini apakah artinya akan sudah dilaksanakan?
Sepenuhnya di sana?
Oke, untuk mencegah agar tidak terjadinya euforia di sana karena menjadi tempat percontohan begitu.
Apa yang kerap diberikan kepada masyarakat Kota Blitar agar tetap bisa terus menerapkan protokol kesehatan secara ketat meskipun sudah berada di zona level 1 PPKM?
Ya, di beberapa titik, misalnya seperti di pusat pasar tradisional.
Itu setiap pagi petugas dari kepolisian juga selalu menghimbau kepada warga untuk tetap patuh pada protokol kesehatan.
Karena seperti diketahui pasar.
Tradisional merupakan tempat bertemunya penjual dan pembeli dengan meskipun diberlakukan kapasitasnya dibatasi, mereka tetap ada beberapa yang abai seperti itu.
Nah, itu petugas selalu menghimbau, jadi Satgas COVID Kota Blitar selalu menghimbau kepada warga untuk mematuhi protokol kesehatan.
Seperti itu salah satu contohnya seperti itu, Aldi.
Baik, Yosi, semoga ini bisa terus.
Dijaga ya, level 1 zona PPKM di Kota Blitar tidak ada pertambahan kasus.
Sehingga memang benar-benar bisa menjadi percontohan bagi kota-kota lainnya untuk bisa mengejar masuk ke zona PPKM level 1 dan aktivitas bisa berjalan lebih lancar.
Terima kasih Yosi Bionovianto, jurnalis Transmedia sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.